Kamis siang pemerintah dan DPR resmi mengesahkan RUU Daerah Otonomi Baru Provinsi Papua Barat Daya menjadi RUU inisiatif DPR.
RUU ini menyusul tiga undang-undang DOB Provinsi Papua yang sudah disahkan di rapat paripurna 30 Juni yang lalu.
Artinya di Pulau Papua akan ada 4 provinsi baru.
Empat provinsi baru itu adalah Provinsi Papua Tengah, Papua Selatan, dan Papua Pegunungan yang dimekarkan dari Provinsi Papua.
Serta Provinsi Papua Barat Daya yang dimekarkan dari Provinsi Papua Barat.
Ketika ditanya alasan pengesahan Provinsi Papua Barat Daya dipisahkan dengan 3 DOB Provinsi Papua,
Ketua DPR RI Puan Maharani tidak menjawab secara rinci.
Ia hanya menyatakan ada diskusi dan pertimbangan panjang dari pemerintah dan DPR.
Lebih lanjut, Puan menyebut dampak elektoral di pemilu 2024 akibat pemekaran provinsi ini akan dibahas lebih lanjut di Komisi 2 DPR RI pada masa reses ini.
Setelah melalui pertimbangan dan pemikiran dan diskusi yang panjang antara pemerintah dengan DPR.
Kemudian diusulkan agar ada satu lagi daerah otonomi baru, yaitu Papua Barat Daya.
Jadi memang betul ini akan berpengaruh juga.
Terkait dengan pelaksanaan pemilu yang akan datang.
Namun karenanya tadi sudah dilakukan rapat konsultasi antara pimpinan DPR dengan pimpinan Komisi 2.